Ya, semoga Peggy dibebaskan karena Peggy tidak bersalah sama sekali.
Kami ini tidak mengenali dan tidak mengetahui mereka semua kecuali kakaknya.
28 pertanyaan. Itu foto-foto yang ditanya maksudnya sumbernya dari mana, Pak?
Foto dari handphone apa dari media sosial?
Kenal dengan pelaku yang lainnya.
Itu akan ada 8 orang ya, 8 orang pelaku.
Cuman yang dikenal cuman Peggy Setiawan saja. Iya.
Yang lainnya tidak mengetahui.
Dan tadi juga ditanyakan apakah Peggy sepengetahuan adiknya ini.
Punya atau masuk dalam kelompok tertentu.
Yang tanya adiknya juga jawab tidak mengetahui dan tidak ada kelompok lain yang diikutin.
Pun apa ya, klub lah. Terkait keberadaan Peggy waktu hari kejadian ditanyain juga, Pak? Ya.
Posisi ada di Bandung, sedang kerja.
Teman-teman Peggy waktu di Bandung juga si Bondol gitu.
Itu kan ada motor yang dibawa dari rumahnya Peggy. Nah,
Pengetahuan dari Mbak Lucy, kondisi motor seperti apa?
Posisi pada saat itu sedang rusak.
Pada saat diambil pun disita itu dalam kondisi rusak.
Cuman keberadaannya kita juga belum ngecek ada di mana.
Yang dua motor itu salah satu itu punya kakaknya.
Terkait nama panggilan ditanya juga, Pak? Oh iya, Bang.
Sebutan di rumah kan namanya Pegot.
Kenapa dia sebutnya Robi dia?
Pak.
Kalau iya makanya ini kan.
Nama Robi itu ya emang tadi juga dipertanyakan.
Adik kakaknya dari Peggy siapa.
Keberadaan saudaranya ada di mana.
Nah, ini muncul nama Robi itu ya adik dari Peggy sendiri.
Kakaknya dari
Mbak Lusiana ini.
Apakah ada anggota keluarga lain, Pak, yang
Yang penting sih hari ini kami mendampingi Lusiana karena ada panggilan saja.
Nanti ke depannya seperti apa ataupun siapa lagi yang akan dipanggil ya kita juga belum.
Mungkin tulisannya bisa jelasin Pak terkait hubungan dengan Robi, Mbak Lucy. Mbak Lucy.
Di dalam berapa pertanyaan yang diajukan dari penyidik?
Robi itu siapanya Mbak Lusiana? Robi kakak.
Saya. Kalau Peggy? Peggy kakak kandung saya juga. Urutannya gimana tuh? Yang pertama siapa? Robi kakak kandung apa bukan? Ya, yang pertama Peggy Setiawan kakak kandung saya, yang
Kedua Robi Setiawan, kakak kandung saya. Yang ketiga saya sendiri. Yang keempat ada adik saya Amelia.
Berarti berapa saudara, Mbak? Empat bersaudara. Empat saudara. Kondisi ibu seperti apa, Mbak? Kondisi ibu sekarang masih down.
Belum bisa ketemu siapa pun. Ada pesan-pesan, Mbak? Ya, semoga Pegi dibebaskan karena Pegi tidak bersalah.
Sama sekali. Ini mencari keadilan hukum. Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.